Salah satunya tuntutan telah dipenuhi oleh Pemprov DKI Jakarta. Puluhan pengemudi angkutan kota yang terimbas penutupan Jalan Jati Baru Raya.
Kembali melakukan aksi demonstrasi di depan kantor Gubernur DKI Jakarta.
Mereka terus melakukan demonstrasi karena tuntutan mereka soal pembukaan Jalan Jati Baru Raya belum dipenuhi.
Pada Rabu pagi, sebagian Jalan Medan Merdeka Selatan kembali dipenuhi puluhan pengemudi angkutan kota.
Aksi demonstrasi kali ini adalah kali kedua setelah sebelumnya mereka juga melakukan aksi mogok beroperasi.
Belum dipenuhinya permintaan utama para pengemudi soal pembukaan Jalan Jati Baru Raya menjadi alasan aksi demonstrasi kembali dilancarkan.
Telah dipenuhinya tuntutan lain, yakni dengan menonaktifkan layanan bus Transjakarta cuma-cuma.
Tanah Abang Explorer nyatanya tidak menyurutkan niat mereka untuk tetap berdemonstrasi.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengundang perwakilan sopir angkot Tanah Abang untuk membahas masalah penutupan Jalan Jati Baru.
Dan produser lapangan CNN Indonesia di Entan Kartika akan melaporkan secara langsung dari Balai Kota Jakarta.
Dea, apakah sudah ada hasilnya pertemuan antara Sandiaga Uno dengan perwakilan sopir angkot yang melakukan aksi pada hari ini?
Alfian, hingga saat ini pertemuan atau rencana pertemuan antara para pengemudi angkutan kota yang beroperasi di Tanah Abang Jakarta Pusat dengan pemimpin Jakarta yaitu Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno belum berlangsung.
Namun dari pantauan kami di sini, para perwakilan pengemudi angkutan kota ini sudah mulai masuk ke ruang rapat gubernur.
Di mana hari ini rencananya Anies dan juga Sandi akan menemui langsung mereka dan mendengar aspirasi mereka.
Dan memang aksi demonstrasi yang sudah dilakukan dua kali ini.
Hanya tuntutan utamanya hanyalah untuk membuka Jalan Jati Baru Raya Tanah Abang, Jakarta Pusat yang sebelumnya berimbas pada.
Penurunan jumlah pendapatan mereka hingga 50%.
Dari demonstrasi pertama kali pada pekan lalu, di mana kita tahu ada 4 tuntutan yang sudah disampaikan oleh para pengemudi angkutan kota ini.
Yang pertama adalah soal pembukaan Jalan Jati Baru Raya Tanah Abang.
Kemudian juga ada keinginan dari para pengemudi angkot supaya petugas Dinas Perhubungan DKI Jakarta tidak lagi bersifat represif ketika melakukan komunikasi atau melakukan penertiban.
Dengan para pengemudi angkot.
Kemudian yang ketiga adalah soal penonaktifan Tanah Abang Explorer atau layanan Transjakarta cuma-cuma.
Dan yang keempat adalah tuntutan mereka bagaimana Dishub bisa menelusuri dugaan angkutan kota yang tidak memiliki izin sesuai peruntukannya.
Dari keempat poin yang minggu lalu sudah disampaikan oleh perwakilan dari pengemudi angkot sendiri, dari pantauan kami.
Dua di antaranya sudah dipenuhi.
Yang pertama dipenuhi kemarin yaitu soal penonaktifan.
Layanan Transjakarta cuma-cuma atau Tanah Abang Explorer, kemudian juga ada soal keinginan dari pengemudi angkot.
Supaya tidak ada lagi sifat represif yang ditunjukkan oleh petugas Dinas Perhubungan saat melakukan penertiban atau berkomunikasi dengan pengemudi angkot.
Sehingga dari empat poin ini, Alfian, memang tuntutan utama mereka adalah pembukaan Jalan Jati Baru Raya Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Sebenarnya memang tidak hanya pertemuan ini saja yang sudah dilakukan oleh perwakilan pengemudi angkot.
Beberapa waktu yang lalu kemarin juga dilakukan komunikasi antara Dinas Perhubungan DKI Jakarta dengan tim atau dengan perwakilan pengemudi angkutan kota.
Dari catatan kami ada dua kali pertemuan, satu pertemuan dilakukan di kantor Dishub, kemudian satu juga kemarin dilakukan di kantor Gubernur DKI Jakarta.
Namun yang menerima langsung adalah ketua.
Maksud kami Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Andriansyah, dan memang soal tuntutan utama ini belum mencapai keinginan hingga saat ini. Kemudian muncul desakan lagi aksi demonstrasi yang dilakukan oleh para pengemudi angkot.
Dari pihak Pemprov DKI Jakarta sendiri sebenarnya sudah memberikan sejumlah pilihan atau opsi kepada pengemudi angkot karena mereka mengisyaratkan bahwa tidak akan membuka Jalan Jati Baru Raya ini secara cepat-cepat.
Atau dalam waktu dekat ini mereka belum bisa membuka Jalan Jatibaru Raya untuk beroperasi para angkutan kota maupun warga yang berlalu lalang di sana, Alfian.
Sehingga ada opsi yaitu bagaimana menarik para angkutan kota ini untuk bergabung ke program yang dimiliki oleh Anies Sandi, yaitu OKO Trip.
Hingga saat ini masih dibahas, kemudian juga ada opsi-opsi lain seperti terintegrasi dengan bus Transjakarta, namun.
Sehingga hari ini masih terus dilancarkan aksi demonstrasi.
Kita masih menunggu, Alfian, bagaimana nanti hasil dari pertemuan antara Anies Sandi dengan perwakilan angkutan kota yang kemudian datang dari 5 trayek yang beroperasi di Tanah Abang.
Tentunya ini menjadi fokus yang ingin kita lihat bagaimana nanti ke depannya.
Akankah ada keputusan baru atau kesepakatan yang akan dibuat oleh kedua belah pihak?
Ada sesuatu yang menarik sebenarnya.
Ketika akhirnya Pemprov DKI Jakarta menawarkan para sopir angkutan kota ini untuk bergabung bersama dengan dalam program OKO Trip dan beberapa menolak.
Sebenarnya apa yang memberatkan para sopir angkutan kota ini untuk bisa bergabung atau mengikuti program OKO Trip ini?
Alasan utama mereka kemudian menolak opsi dari Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno untuk bergabung dalam program OKO Trip.
Ini memang cukup beralasan, yaitu mereka meminta jaminan.
Akankah jika mereka masuk dalam program OKO Trip dan mengikuti segala aturan yang ada dalam program itu,
Akankah mendapatkan penghasilan yang sama dengan penghasilan yang mereka dapatkan sebelum Jalan Jati Baru Raya Tanah Abang Jakarta Pusat ini dibuka?
Karena salah satu yang kami amati dari tuntutan ini adalah bagaimana mereka tidak bisa beroperasi di depan pintu masuk maupun pintu keluar.
Di stasiun Tanah Abang, di mana itu merupakan salah satu tempat atau titik mereka mendapatkan banyak penumpang.
Sehingga kepastian akankah mereka mendapatkan uang atau pendapatan yang sama bahkan lebih itu menjadi pertanyaan.
Sehingga mereka memilih untuk tetap melakukan aksi demonstrasi dan juga mereka meminta bahwa Jalan Jati Baru Raya dibuka.
Supaya mereka juga merasa sama-sama diperlakukan adil seperti apa.
Yang diungkapkan beberapa kali oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan.
Kalau kita lihat dari kacamata para pengguna angkutan kota ini, ketika Jalan Jati Baru Raya ini ditutup.
Sebenarnya apakah penutupan ini justru menguntungkan bagi para orang yang keluar masuk dari stasiun Tanah Abang?
Atau justru sebenarnya merugikan sehingga mereka tidak bisa naik angkot dari depan pintu dan sebagainya?
Dari perbincangan kami dengan supir angkutan kota.
Kemudian juga dengan para pengguna kereta listrik yang turun naik di stasiun Tanah Abang.
Memang ada dua pihak ini yang merasa kurang diuntungkan atau kebijakan untuk menutup Jalan Jati Baru Raya Tanah Abang Jakarta Pusat ini.
Dinilai tidak menguntungkan bagi mereka.
Pertama, dari sisi pengemudi angkutan kota mereka sudah jelas akan kehilangan pendapatan tidak seperti sebelumnya.
Bahkan mereka mengaku bahwa pendapatan mereka kurang.
Hingga 50%.
Kemudian tadi kami juga sempat berbincang dengan orang-orang yang menggunakan kereta listrik yang turun dan naik di stasiun Tanah Abang.
Mereka juga merasa kesulitan karena mereka biasanya menggunakan angkutan kota.
Dan saat ini angkutan kota tidak bisa beroperasi di sana.
Digantikan dengan Tanah Abang Explorer yang kemarin juga sudah dinonaktifkan.
Itu menambah lagi kesulitan mereka karena mereka harus berjalan cukup panjang atau cukup lama untuk bisa mencapai titik jalan yang bisa diakses.
Terutama bagi mereka yang ingin menggunakan angkutan kota maupun transportasi online.
Jadi ada beberapa pihak yang kemudian merasa kebijakan penutupan Jalan Jati Baru Raya ini tidak tepat bagi kebutuhan mereka.
Tapi bagi pedagang kaki lima yang kemudian difasilitasi oleh Pemprov DKI Jakarta merasa bahwa ini adalah sebuah langkah win-win solution, Alfian, yang diberikan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Jadi harus dilihat dari berbagai macam sudut pandang.
Tapi yang pasti dari dua pihak.
Baik pengemudi angkutan kota maupun dari para pengguna kereta api.
Maksud kami kereta listrik di Tanah Abang atau di stasiun Tanah Abang ini merasa kebijakan itu tidak tepat dan harus dicarikan solusi lain.
Supaya semua orang bisa mendapatkan manfaat dan atau setidaknya tidak ada yang dirugikan dari kebijakan yang diambil oleh Gubernur DKI Jakarta maupun wakilnya Anies dan juga Sandi. Alfian.
Baik, terima kasih Dia.
Semoga pertemuan nanti bisa menghasilkan sesuatu yang memang bisa menguntungkan bagi banyak orang.